Istri aku. Siapa pun kamu, Mona atau Putri, aku akan selalu ada di samping kamu di saat kamu. Apa, dokter? Anak saya lumpuh. Iya, Pak. Anak Anda mengalami kelumpuhan.
Aku gak bisa tunangan dengan siapa pun atau ngejadian sama siapa pun.
Karena aku ini masih istri sahnya raja.
Mona, Tante cuma mau kamu pura-pura tunangan sama Diego.
Kamu udah korbanin diri kamu untuk selamatin aku.
Mulai sekarang aku akan rawat kamu di rumah sampai kamu sembuh.
Aku ke sini tuh bukan ketemu kamu, tapi ketemu Clara.
Nyakitin perempuan yang udah kamu nikahin seperti ini.
Kita ini lagi
Jadi kamu sudah gak berhak lagi mengatur hidup saya.

cuma set tubuh dia kan
Kamu kan tahu kamu lagi lumpuh.
Karena aku tahu ini.
Ini benar-benar berarti banget buat hidup kamu.
Makanya tadi aku nekat buat nyebut.
Karena aku gak mau nanti kamu sampai nyesel kehilangan cincin itu.
Tapi aku nggak pernah buang cincin ini, Clara.
Cincin ini selalu aku pakai.
Terus kenapa cincin itu ada di kolam renang?
Aku nggak tahu.
Mending sekarang kita bawa Clara aja ke kamarnya.
Kasihan udah kedinginan.
Bi, pegang kepalanya, Bi.

Aku ganti baju dulu ya.
Minta tolong sama kamu. Jangan ambil Raja dari aku, Mona.
Cukup Putri aja ya.
Yang ambil Raja dari aku.
Aku cinta banget, Mona, sama Raja.
Gak usah khawatir, Clara.
Aku ini kan bukan putri.
Aku gak suka kok sama Raja.
Bi, tolong gantiin baju ke.
Aku antar pulang ya.
Kamu temenin Clara aja.
Kamu lihat kan kondisi Clara kayak gimana?
Aku bilang aku bisa pulang sendiri kok.

Ceritain sama aku semuanya.
Sejak kapan Citra kenal sama Lemos?
Ceritain kamu semuanya ke aku.
Sejak kapan Citra dekat sama Lemos?
Ini salah aku.
Aku yang kenalin Citra sama Lemos.
Sebenarnya Citra yang mohon dan meminta sama aku supaya aku.
Bisa memperkenalkan dengan seseorang yang
Bisa bantu dia, Roy.
Makanya aku kenalin sama Lemos.
Aku nggak nyangka kalau.
Ini justru malah bikin.
Anggap ini adalah karma buat kamu, Roy.
Karena sudah mengkhianati aku.
Untuk seorang Citra.
Kamu yang dikhianati istri kamu sendiri.
Beraninya kamu deketin istri aku.
Siapa pun kamu.
Mona atau Putri.
Aku akan selalu ada di samping kamu.
Di saat kamu sedih.
Aku siap jadi sandaran kamu.
Menyimpan seribu kenangan.
Cukup Putri aja ya yang ambil Raja.
Aku cinta banget, Mona, sama Raja.
Mungkin Tante Andis benar.
Aku harus relakan Raja dan Clara.
Apalagi saat ini Clara lumpuh.
Rela tenggelam demi raja.
Apa artinya aku buat Raja?
Kebetulan banget saya ketemu Om Roy di sini.
Saya baru aja nengokin Clara.
Kenapa lagi, Clara?
Mendingan Om lihat sendiri aja.
Keadaan dia seperti apa.
Di saat seperti ini.
Pasti Clara membutuhkan Om dan Tante Citra.
Dan menurut saya, Om.
Jangan cerai ya.
Karena dia yang ngotot cerai sama saya.
Dia nuduh saya selingkuh.
Padahal dia sendiri yang selingkuh sama Lemos.
Gak mungkin Tante Citra selingkuh sama Om Lemos.
ada kesepakatan yang mana begini
sutime dan jeg regenerasi